Diego mantan narapidana dan baru keluar dari penjara.
Namanya Om Irsyad.
Besok pagi kamu boleh kok masuk kerja di sini.
Tapi ingat ya.
Saya itu paling sebel kalau ngeliat pembantu yang males-malesan. Oh ya, Put. Gue bangga banget sama lo.
Lo hebat banget lo bisa nahan emosi lo depan Raja. Aku mau istirahat dulu ya. Putri.
Kalau nanti hasil tes DNA-nya itu udah keluar, tolong kamu jangan ngira aku ini Putri. Karena kamu harus tahu.